Aku harus segera cari kesempatan lain.
Ya, John minta uang buat bayar SKS sekolah.
Ya boleh, buat sekolah masa nggak boleh.
Tapi ada syaratnya.
Untuk uang sekolah bulan ini, kalian berdua harus mijitin saya.
Tante, tante tuh yang bener aja. Yang jadi.
Kamu tinggal tanda tanganin berkas ini.
Dan Om akan secepatnya bisa bantu mama kamu untuk keluar dari penjara.
Apa nggak sebaiknya kita tunggu pengacaranya Lia aja?
Kan kalau misalnya ada salah paham kan jadinya nggak enak, Om.
Enggak perlu, Lia.
Om pastiin nggak akan ada kesalahpahaman.
Karena dengan surat ini semuanya akan menjadi resmi.
Ya, jadi sekarang kamu tanda tanganin.
Setelah ini, saya akan kuasai semuanya.
Saya akan rebut semuanya dan
Kamu akan kembali menderita.
Oh, ada Pak Fauzan juga di sini rupanya.
Kelihatannya serius sekali.
Kalian sedang membicarakan masalah apa?
Kebetulan ada Bapak nih.
Kebetulan tadi kita lagi bicara serius.
Kita lagi mau cari peluang untuk bebasin Ranti dari penjara.
Kebetulan siang ini saya ada janji.
Saya harus ketemu orang.
Jadi gimana, Lia, kalau kita terusin masalah ini?
Gara-gara Sari nggak datang-datang.
Dan terpaksa nasi sama telur ini yang aku makan.
Wing.
Ingrid.
bu ingrid selamat siang
Ngapain kamu tuh baru datang sekarang?
Kemarin-kemarin ke mana aja?
Lihat, aku itu sudah nggak punya duit.
Bahkan untuk makan aja aku nggak punya.
Sampai aku terpaksa makan makanan sampah seperti ini.
sekarang kan saya nggak bisa keluar rumah sembarangan
sampai jumpa lagi
Sekarang kan saya nggak bisa keluar rumah sembarangan.
Saya kan harus super hati-hati.
Bu Ingrid mau?
Nanti ada orang ngeliat saya terus nemuin tempat persembunyian.
Sudah cukup alasan kamu.
Kasih uangnya ke saya.
Nggak mau ah.
Kamu sudah mulai kurang ajar.
Sekarang juga serahkan uangnya.
Bu Ingrid nggak denger saya ya?
Emang kenapa kalau saya macem-macem?
Hartanya semua kan udah ada di tangan saya.
Kedudukan kita kan sekarang sudah berbalik.
Jadi Bu Ingrid nunduk sama saya.
Bukan saya yang nunduk sama Bu Ingrid.
Kamu tuh kurang ajar.
Kamu sudah berani melanggar perjanjian kita.
Aku bisa aja membatalkan ini semua.
Aku bisa mencabut pernyataan saya.
Bu Ingrid mau ke mana?
Mau lari ke pengacara Bu Ingrid?
Oh, biar ketahuan ya.
Terus nanti keluar dari
Cabut aja kalau berani.
Ntar juga ketahuan.
Ranti keluar dari penjara.
Bu Ingrid belum mati.
Bu Ingrid tadi jeblosin di penjara.
Makan tuh telur.
Kayak yang Om bilang tadi ke kamu.
Mama kamu itu lebih cepat.
Kamu harus tanda tanganin surat ini.
Gara-gara kamu semua meja saya jadi berantakan.
Kan Masnya nggak sengaja, ngapain dimarahin?
Om udah nyiapin berkas-berkas ini udah semalaman.
Dan nyiapinnya nggak gampang.
Dan Om lakuin semua ini.
Karena Om masih mencintai mama kamu.
Saya nggak ada maksud.
Tadi marah-marah kok, Mas.
Karena hari ini saya terlalu sibuk dan.
Aku harus segera cari kesempatan lain.
Ya, John minta uang buat bayar.
Ya boleh, buat sekolah masa nggak boleh.
Tapi ada syaratnya.
Untuk uang sekolah bulan ini, kalian berdua harus mijitin saya.
Tante, tante tuh yang bener aja.
Yang jadi majikan di rumah ini Mercy.
Jadi tante nggak ada hak.
Kita berdua nggak mau.
Pakai bentak-bentak gue lagi.
Gue ini sekarang yang nguasain harta ibu kalian.
Jadi semua tentang rumah ini saya yang ngatur.
Kalian mesti nurut, ngerti nggak?
Kalau gue bilang mijet ya mijet.
Enak aja dari dulu pengennya senang-senang doang.
Dulu juga lu berdua pada nyuruh-nyuruh gue.
Pijitin gue sekarang.
Gue kan udah nyonya besar nih.
Nyonya besar kan mesti arisan.
Mulai dari jempol kalau pijitin kaki tuh. Oh. Oh.
Jangan cimit-cimit gitu yang bener.
Ibu. Ibu. Eh.

Ibu tuh apa-apaan sih?
Ibu, ibu apa-apaan sih? Udah.
Apaan sih?
Ibu tuh nggak boleh keterlaluan kayak gini.
Jangan bersikap kayak gitu deh, Bu, sama Mercy sama Juan.
Aduh, Ayu, cantik-cantik lu tuh kagak mikir ya.
Lo jangan kebegoan dong.
Majikan itu harus bersikap seperti majikan.
Minta dipijat, minta dibikin makanan kayak begitu.
Ibu emang dipercaya buat memegang seluruh harta Tante Ingrid.
Tapi Ayu tahu kok, Bu.
Kalau misalnya Tante Ingrid tuh ngelakuin ini semua.
Buat kesejahteraannya Mercy sama Juan.
Jadi ibu tuh nggak boleh pakai uang itu seenaknya kayak gini.
Udah, bawel deh lo.
Tukang pijat gue lagi nunggu tuh di luar.
Udah lu sana sana aja.
Bu, kalau ibu mau dipijitin, sini Ayu aja yang mijitin.
Nggak mau, bosen gue dipijitin sama lo.
Gue pengen dipijitin sama mereka.
Woi, cepet ke sini, gue mau pijat di kamar aja.
Apalagi nih Kak Juan?
Padahal aku pikir dia tuh bisa dipercaya.
Tapi malah aku dibodohi sama dia.
Mana semua perhiasan sudah aku jual.
Uang juga sudah habis.
Untuk makan besok saja aku juga sudah tidak punya.
Aku harus mencari dan menemukan dia sampai ketemu.
Akan kubuat perhitungan sama dia.
Enak banget ya hidup gue sekarang.
Jadi orang kaya.
Punya kamar gede.
Tempat tidur besar ke lapangan bola.
Adem lagi kamar gue.
Hah, Coki, Coki.
Coba lo ada di sini sekarang nikmatin semua ini.
Tapi jangan deh, ntar lo morotin gue lagi.
Mendingan kayak gini gue sendiri.
Tenang hidup gue, jadi orang kaya itu menyenangkan.
Jadi pembantu rumah sendiri.
Sendiri. Tahu.
Nyebelin banget sih. Loh, loh, loh, loh.